Ada PR tadi buat Mbak Almas terkait dengan apakah dana parpol ini efektif sebenarnya untuk menekan praktek-praktek kotor yang selama ini sering terjadi nih di kalangan politisi partai.
Kita tidak boleh menutup mata juga ya. Banyak juga kasus korupsi politik yang beririsan dengan keuangan kampanye ataupun keuangan untuk partai politik, sumbangan untuk partai politik.
Nah, mungkin memang ada begitu ya, apa namanya, korupsi oleh kader partai yang dilatar belakangi oleh adanya sumbangan-sumbangan dalam jumlah yang besar terhadap kader partai politik, entah itu di jabatan sebagai kepala daerah maupun legislatif.
Seperti misalnya kita sudah banyak sekali mendengar adanya mahar politik. Bahkan kemarin di peringatan Hari Anti Korupsi Sedunia, Ketua DPR juga menyebutkan bahwa memang ada praktek itu gitu ya.
Nah, ada partai politik yang masih menerapkan mahar politik, artinya seperti itu.
Nah, harapannya ketika negara memberikan sumbangan atau bantuan kepada partai politik dengan angka yang lebih proporsional.
Kalau kemarin 108, sekarang 1000, kemudian kalau partai politik berbenah dan naik lagi begitu ya, harapannya ya memang pengeluaran tuntutan-tuntutan sumbangan yang tinggi kepada kader partai politik tadi itu kemudian berkurang.
Karena kalau kita logika saja berapa sih gaji sebagai kepala daerah, gaji sebagai anggota legislatif, masa kemudian harus dipotong sedemikian.

Lebih besar dari negara. Jadi formulanya sudah ada, tidak mungkin kemudian negara akan, oh karena kamu banyak mengkritik pemerintah kemudian akan dipotong sumbangan dana dari partai politik.
Kan tidak, karena formulanya tidak ada hubungannya dengan apakah partai tersebut kritis atau tidak kritis terhadap pemerintah, tapi berdasarkan pilihan dari publik itu sendiri.
Nah, bicara berarti tadi mengenai tanggung jawab yang akhirnya jadi lebih besar lagi nih kepada publik, karena kan secara logikanya berarti ada duit rakyat yang masuk nih kepada para partai politik.
Apakah sanggup nih untuk melaksanakan janji-janji lagi?
Senang sekali. Kemudian juga tindakan-tindakan yang ketika nantinya menyalahi kemudian rakyat protes.
Oh, kami senang sekali.
Konsekuensi hukumnya gitu ada lagi Rakyat itu diberi edukasi selain berbagai faktor yang menjadi daya tariknya, salah satu daya tariknya adalah bagaimana transparansi partai tersebut dalam mengelola uang negara.
Dan itu Transparansi, tapi kejujuran dalam. Lembaga yang lebih banyak loh.
Transparansi dan kejujuran. Sekali lagi ya, saya bukan mengatakan Partai Gerindra.
Kami.
Sudah melakukannya sebagai partai yang diakui nasional internasional sebagai partai transparan, ya kan.
Dan inilah yang harus dilakukan oleh partai yang lain dengan profesional.
Sehingga menjadi poin bagi rakyat untuk memilih partai, selain integritas, komitmennya adalah kejujuran, profesionalisme, dan transparansi dalam mengelola uang amanat dari negara.
Supaya nggak disalahpahami, yang tadi saya katakan adalah.
Bantuan pemerintah kepada partai politik itu proporsional.
Tergantung kepada perolehan suaranya pada pemilihan umum.
Supaya dia terus berusaha mendekatkan diri dengan rakyat.
Tapi kaitan dengan menekan kos politik, selain anti mahar, saya mau mengatakan sekarang ini Nasdem hasil pemilu 2014 punya 1.422 anggota dewan.
Satu rupiah pun kita tidak pernah kutip dari mereka.
Tidak ada potongan apa pun.
Saya tahu ada partai-partai yang karena kebutuhan segala macam.
Tapi kita sama sekali tidak ada. Anda boleh cek.
Dari Papua sampai ke Pulau Nias.
Udah ada ya?
Itu yang kami ingin hindari, bos.
Karena kita menggunakan uang itu secara efektif.
Saya kasih contoh lagi.
Ketika konsolidasi fraksi 1422 ini rapat di Ancol, mereka bikin panitia sendiri.
Mereka biayai sendiri.
Nggak chaos, mereka biaya.
Saya katakan tadi.
Mereka biayai sendiri.
Bendahara kami yang Putra Sudrajat Jiwan. Bisa,
mereka audieng sendiri
Dan diakui loh.
Ya. Prinsipnya walaupun kemudian itu dibiayai oleh kader ya sah-sah saja. Bukan soal hemat.
Begitu ya, asalkan dicatat dan kemudian Bukan.
Poin saya adalah sebelum kita mengharapkan bantuan terlalu besar dari pemerintah.
Partai ini kita tata dulu.
Penghematannya, profesionalnya, transparansinya.
Tapi poin saya adalah.
Nasdem bukan anti bantuan.
Nasdem juga butuh bantuan, tapi proporsional karena itu uang rakyat.
Nggak bisa di sembarang-sembarangan.
Ya, kita tadi setuju, poinnya adalah proporsional sesuai kebutuhan.
Sesuai kebutuhan dan sesuai dengan perolehan kursi.
Yang sekarang dianggap kurang proporsional.
Di negara lain ada 30 sampai 70%.
Bahwa transparansi ya dijamin oleh undang-undang, bahwa profesional, bahwa integritas, bahwa hemat cukup.
Dan kami sudah melakukan kok sebagai partai yang paling transparan menurut lembaga resmi loh.
Tapi bukan kemudian kami mengatakan bahwa partai, bukan Gerindra ya, bahwa partai tidak perlu dibantu.
Perlu dibantu. Kenapa?
Itu adalah pilar demokrasi.
Saya bukan hanya menghindari soal korupsi loh.
Tapi fungsi fungsi yang lain.
Melakukan rekrutasi, membangun jaringan, mendiklat kader-kadernya sehingga siap jadi wali kota.
Selama ini berarti dananya dirasa masih kurang.
Sehingga kemudian ada berdampak.
Bukan kurang tidak kurang, ini yang pertama harus ada studi yang mendalam tentang kebutuhan partai.
Yang kedua, mekanismenya.
Tapi Nasdem bisa nggak Bang Taslim selama ini?
Selama ini dengan tambal suram sana sini, buktinya kami sudah punya Akademi Bela Negara.
Akademi Bela Negara itu gedungnya dibangun dari Partai Nasdem, tanahnya memang pinjaman dari Pak Surya Paloh.
Tapi suatu saat nanti tanahnya pun itu akan dibeli oleh partai.
Maksud saya, partai ini harus belajar jangan jor-joran. Kalau mau ambil uang negara itu mesti lebih.
Itu.
Ini juga ya, partai kemudian juga Transparansi profesional itu menjadi.
Tapi juga jangan kemudian di depan publik menyatakan kekurangan uang untuk pendidikan politik.
Tapi di sisi lain ketika mereka mengadakan musyawarah nasional atau kemudian kegiatan-kegiatan yang lain.
Kemudian diadakan di hotel-hotel yang mewah dengan pengeluaran yang luar biasa.
Jadi harus ditunjukkan juga ke publik sebenarnya partai politik ini kebutuhannya berapa sih?
Saya kasih. Dan sekarang dananya ditutup oleh berapa banyak?
Saya tidak bicara Gerindra, ya, tapi lihat partai-partai yang lain loh, yang gurem, ya kan? Kenapa sih tidak seperti Nasdem?
Ya mungkin kurang loh sponsornya. Saya kasih contoh, saya kasih cara Lebih penting kepada negara loh daripada kepada orang-orang seperti perusahaan. kita. Itu prinsip.
Cara kita membangun integritas.
Anggota-anggota DPR yang sudah terpilih.
Mereka kan dibintek, ditatar.
Itu mereka itu diajari juga makan supermi, makan beras raskin.
Jadi memang diajari dekat dengan rakyat supaya integritasnya tinggi.
Tidak mudah disogok, tidak mudah tergantung kepada orang.
Jadi ini harus komprehensif.
Ada loh partai-partai kecil, bukan Gerindra.
Yang alhamdulillah sebanyak uang ya.
Dan mereka sudah biasa loh makan supermie, ya nggak?
Tapi secara partainya tidak besar.
Begitu. Akibat tidak besar, maka demokrasi kita pilar-pilarnya rapuh.
Itulah sebabnya Gerindra bukan buat Gerindra loh.
Tapi mungkin yang perlu dicatat di sini.
Tidaknya partai politik itu kan tergantung rakyat.
Dia kasih suara atau tidak? Kalau enggak ya gugur.
Tidak lolos parliamentary threshold.
Bantuan keuangan dari negara ini hanya dijadikan sebagai pintu masuk.
Ke depannya mungkin ketika.
Partai politik citranya sudah baik, performanya sudah baik.
Mendapatkan trust yang lebih dari publik.
Publik sudah percaya kepada partai politik.
Mau menyumbang, mau memberikan donasi kepada partai politik.
Mungkin partai politik tidak lagi butuh bantuan dari negara yang sedemikian besar.
Jadi ini hanya pintu masuk saja kemudian.
Untuk kemudian partai politik berbenah diri dan memancing sumbangan.
Menerima sumbangan-sumbangan dari masyarakat.
Kalau sekarang mau mengharapkan sumbangan atau donasi dari masyarakat,
Agaknya tidak mungkin ya.
Karena masyarakat masih.
Tidak percaya kepada partai politik. Ya, bisa juga tuh. Itu.
bisa juga itu
Bisa ya Jadi hanya pintu masuk.
Untuk konklusi, ini konklusi.
Saya dari ICW sendiri sebelum saya masuk.
Nanti kepada Mas Sodik dan juga Bang Taslim.
Terkait dengan konklusi dari masing-masing partai politik.
Kalau dari ICW sendiri melihatnya gimana nih?
Ya, kami berharapnya ini tidak hanya berbicara soal peningkatan bantuan keuangan partai politik.
Ada banyak masalah dalam keuangan partai politik.
ICW sudah melakukan riset ya dari tahun 2013 sampai tahun 2017 kemarin.
Kami juga mewawancarai mulai dari sekjen partai sampai kader-kader partai politik di daerah.
Di sejumlah daerah kami datangi.
Dan memang ada banyak sekali persoalan di dalam partai politik.
Dan kami berharap ke depan di reform partai politik.
Direvisi undang-undang partai politiknya.
Tapi tidak hanya membahas soal keuangan.
Juga membahas soal demokrasi internal partai politik.
Bagaimana kemudian pengelolaan keuangan.
Auditnya seperti apa.
Kalau kami bahkan di ICW berharap ke depan.
Kalau kemudian partai politik itu terbukti menerima aliran dana korupsi.
Partai politik bisa dijatuhi sanksi.
Seperti sekarang sanksi untuk mahar politik.
Apabila terbukti menerima mahar dari calon kepala daerah.
Dalam konteks pencalonan.
Tidak dapat mencalonkan calon pada pemilu berikutnya.
Nah, ini mungkin bisa diterapkan sebagai sanksi dalam pendanaan partai politik.
Tentu saja kalau kemudian partai politik dan pembuat undang-undang.
Baik itu pemerintah dan DPR setuju. Jadi.
Tapi kami berharapnya seperti itu.
Di satu sisi ada reward untuk partai politik.
Tapi di sisi lain juga ada sanksi yang bisa diterapkan apabila partai politik melanggar undang-undang.
kalau misalnya dari partai politik sendiri untuk gerindra terlebih dahulu
Mas Sodik, konsekuensi hukumnya ini ada loh.
Dan cukup banyak.
Gimana Mas Sodik menanggapinya? Iya.
Politik adalah pilar bangsa.
Karena itulah.
Konsekuensi politiknya juga ya.
Pilar bangsa dan partai adalah pilar politik.
Partai-partai itu harus.
Seperti harapan masyarakat, mendiklat kader-kadernya.
Jadi bupati, wali kota, gubernur, presiden, dan anggota dewan yang besar.
Untuk itu dia partai-partai semua, bukan Gerindra, perlu biaya.
Dan wajar bila negara yang mendapat manfaat dari partai-partai pilar politik untuk membiayainya.
Secara proporsional sesuai dengan kebutuhan dan dana yang ada.
Tapi yang tadi harus ada pengawasan.
Ada integritas ya dari partai-partai tersebut.
Salah satunya adalah bahwa nanti rakyat antara lain memilih.
Selain karena kinerjanya, termasuk kinerja bagaimana memanfaatkan uang dari negara tersebut.
Ya, jadi kalau soal bantuan.
Tadi saya katakan yang penting proporsional.
Dilakukan berdasarkan studi yang mendalam.
Dan harus ada payung hukumnya.
Kita nggak mau terima uang hari ini.
Lalu besok kita masuk penjara.
Harus jelas payung hukumnya.
Sebelumnya partai-partai ini harus menata diri dulu.
Jangan sampai ada kesan yang seperti dikatakan tadi.
Ngaku kurang uang tapi di sana foya-foya.
Sudah itu.
Bukan diaudit. Kalau diaudit.
Bahkan dana kampanye sekarang sudah dua kali laporannya.
Tapi poin saya adalah.
Partai ini harus belajar prihatin gitu loh.
Mau hidup dari bantuan orang lain.
Mau hidup dari bantuan rakyat.
Mau hidup dari bantuan negara.
Atau orang per orang. Dan
Atau orang per orang.
Dia harus belajar untuk memperlakukan dirinya dalam disiplin yang tinggi.
Dan itu beberapa poin kita sudah terapkan.
Kita sudah terapkan.
Baik, Bang Taslim.
Mas Sodik dan juga Mbak Alma.
Kita sudah dapat poin-poinnya.
Walaupun memang ini masih perlu bisa digali lagi ya.
terkait dengan anak anak pandemi
Artinya perlu diundang lagi nih.
Semua partai.
Agar partai jadi pilar politik.
Sesuai dengan harapan seluruh rakyat Indonesia.
Baik, Mas Sodik.
Terima kasih sekali lagi atas waktunya.
Malam ini Mbak Almas, Mas Rudi dan juga Bang Taslim di layar Pemilu Terpercaya.
Tapi layar pemilu terpercaya masih akan kembali.
Jangan beranjak dulu.
kami masih akan kembali sesaat lagi